Badan Intelijen Negara kembali menggelar tes cepat pencegahan COVID-19 terhadap pegawai lembaga negara.
Kamis pagi giliran pegawai Badan Pemeriksa Keuangan yang menjalani tes cepat di halaman kantor BPK, Jalan Jenderal Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Hasilnya hingga pukul 9 pagi, sebanyak 5 pegawai dari 96 pegawai yang diperiksa dipastikan reaktif COVID-19.
Para pegawai yang reaktif akan dilanjutkan dengan uji swab di mobil laboratorium PCR milik BIN.
Jika hasil pemeriksaan swab nanti positif, mereka akan dievakuasi ke Wisma Atlet Kemayoran.
Namun selama menunggu hasil swab, kelima pegawai yang reaktif diminta untuk menjalani isolasi mandiri di rumah.
Membantu pemerintah untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Hari ini kami bekerja sama dengan BPK melaksanakan rapid test di kantor BPK.
Meski telah ada pegawai yang reaktif, namun BPK memastikan tidak meliburkan para pegawainya.
Dan operasional kantor tetap berlangsung normal dengan mengedepankan protokol kesehatan.
Kita tahu ini teman-teman ada yang reaktif.
Kemudian kita pastikan lagi dengan PCR dan dengan swab.
Ketika masih positif, isolasi mandiri di rumah.
Kita suplai dengan obat-obatan mulai dari vitamin C, probiotik, dan obat-obat yang sudah dikembangkan oleh BIN dan UNAIR.
Rencananya pemeriksaan rapid test dan uji swab ini akan terus dilakukan sebagai upaya BIN.
Dalam membantu pemerintah mengendalikan penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Galih Putra, Jakarta.